Dunia musik Indonesia bisa dibilang kekurangan sosok penyanyi dan lagu anak.
Dan hal ini membuat banyak orang prihatin, tidak terkecuali para mantan artis cilik.
Para penyanyi cilik tahun 90-an di antaranya Joshua Suherman, Tasya Kamila, Tina Toon, Dea Ananda, dan masih banyak lagi.
Melakukan kampanye untuk menyelamatkan lagu anak dengan membuat lagu berjudul Selamatkan Lagu Anak.
Lagu yang diciptakan oleh Papa T. Bob ini muncul dari keprihatinan akan minimnya lagu anak.
Lagu ini dibuat dengan nada ceria dan lirik yang bercerita tentang pertemanan.
Keseluruhan dalam video klip ini bertambah karena para mantan artis cilik dalam video mengenakan seragam sekolah.
Serta hadirnya musisi Kak Nunu dan boneka Susan Bilik Ria Enes.